Oke, Pak Al, tangan kirinya sekarang pindahkan di dada.
Tangan kiri, ya seperti Bu Andin.
Tangan kirinya taruh di dada, iya.
Tangan kanan Pak Al pindahkan ke perut Ibu Andin.
Pak Al boleh pejamkan mata.
Sambil merasakan tendangan atau gerakan.
Bayi yang ada di dalam kandungan.
Lalu jika ada doa dan harapan.
Pak Al boleh mengucapkannya dalam hati.
Jadi anak yang pintar.
Tumbuh dengan sehat.
Kelak jaga mama kamu dengan baik ya.
Sehat-sehat sampai lahiran nanti ya, Nak.
Oke, sekarang rilis kedua tangannya.
Buka matanya perlahan.
Oke, terima kasih buat papa mama.
Hari ini kita sudah selesai latihan.
Terima kasih, Pak. Ya.
Pagi, Ma. How's the yoga?
Seneng banget aku, Ma.
Bahagia banget aku.
Aku mendingan bela diri mah daripada yoga.
Terus kalau kamu bela diri, aku ikutan bela diri.
Kan aku lagi hamil.
Ya kan gak ngajakin kamu juga.
Kalau saya ditanya begitu, saya mendingan bela diri.
Ya, aku punya kejutan.
Kalau kemarin aku ketemu sama Om Tama.
Tama, Om Tama, Om Tama kamu bukannya?
Ya, Om Tama masih hidup, Ma.
Aduh, ya ampun.
Eh, tau gak Al, kamu sama Andin tuh ternyata waktu kecil sudah pernah kenalan.
Umur like about 5 years, udah gitu Andin masih dalam perut kandungan mamanya.
Andin udah pernah cerita ma.
Eh, gimana kalau kamu undang Om Tama main ke rumah?
Mama kepingin sekali ketemu Tama. It's been a while.
Coba nanti aku tanya dulu ya sama Om Irfan.
Iya, aku lupa ngasih tau mama.
Kalau Om Tama sekarang dipanggilnya Irfan.
I see.
Tama jadi Irfan.
Ma, hari ini kan sidang putusan Mama Sarah.
Nanti yang datang biar aku sama Andin aja ya.
Mama sama Rena tetap di rumah.
Nanti aku juga minta tolong sama Angga supaya bantu mama sama Rena di rumah.
Buat ngejagain mama sama Rena juga.
Well, semoga Mama ikut mendoakan semoga Bu Sarah mendapat putusan yang terbaik ya.
Salam ya buat Papa Surya sama Bu Sarah.
Muka lu pucat begitu, kayak orang kena amnesia.
Ya.
Uya, bukan amnesia, tapi anemia.
Gue gak apa-apa.
Ya.
Im, mestinya lu bahagia dong.
Sebab Bu Rosa udah.
Bantu biaya berobat bapak lu.
Nah, begitu dong.
Senang banget gua.
Bentar apa enggak?
Sayang, aku bantu.
Om, maaf aku ganggu nggak?
Enggak ganggu sama sekali.
Aku tuh udah cerita.
Sama mama sama suami aku.
Rencananya mama sama suami aku.
Mau ngajak Om malam ini datang ke rumah.
Coba aku lihat jadwal aku dulu ya.
Nanti aku kabarin kamu.
Om mau makan apa?
Nanti biar aku yang masakin.
Nanyain aku sukanya makan apa.
Mamaku juga kayak gitu ya, Om?
Iya, sama persis.
Sama enaknya deh sama Kak Sofia.
Makanya terserah kamu deh.
Mau masak apa?
Nanti pasti aku makan.
Aku jadi gak sabar deh, Om.
Untuk ketemu sama Om malam ini.
Dan cerita tentang mama.
Nanti aku ceritain sampai kamu bosen.
Aku gak mungkin bosan lah, Om.
Mungkin nanti om yang akan capek.
Untuk ngomongin masalah mama terus.

Sampai ketemu nanti malam ya.
Ya udah kalau gitu.
Sampai ketemu nanti malam ya.
Aku sengaja gak bilang ke Om Irfan.
Kalau mama mertuaku itu Mama Rosa.
Iya, aku ngajak aku.
Tapi papa sama mama ada urusan.
Sama Oma Sarah sama Opa.
Ya, kamu sama oma dulu.
iya sama oma dutra
Tapi perginya jangan lama-lama ya.
Cuma sebentar doang kok.
Pas banget kalian datang.
Hai, apa kabar?
Ini aku ada kado buat kamu. Ya ampun.
Ngapain sih pakai repot-repot kayak gini?
Ya enggak, Andin.
Sorry ya, kita ngucapinnya telat.
Kita juga tahu dari Riza.

ya kan gua taunya lo di rumah sama oma dutra

iya rumah sakit
Taunya lu udah keluar duluan.
Ya gimana ya, gue sih nggak betah di rumah sakit, tau sendiri.
Istri gue kan dokter, ada yang ngerawat.
sambil masam berkata ya
Salam ya, Papa Surya.
Sama Mama Sarah.
Baik-baik di rumah.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Hai sayang. Oh, thank you ya. Makasih udah ngerepotin kalian. Enggak lah, Tante.
Enggak sama sekali, Tante.
Kamu hari ini kok kelihatan gembira sekali sih?
Biasanya kamu gak seceria ini.
Iya mah, aku lagi bahagia.
Semalam Pak Irfan nelfon.
Beliau sudah menghubungi Dr. Edward Kong.
Dan ternyata aku bisa masuk lewat jalur VIP.
Jadi nggak perlu ngantri lagi kayak yang lain.
Alhamdulillah ya Pak. Aduh, alhamdulillah sekali no.
Wah, benar-benar klien kamu tuh baik sekali loh.
Dia sampai-sampai mau ngurusin hal seperti ini.
Jarang banget terjadi seperti ini.
Apalagi kamu cuma rekan bisnisnya dia.